Sikap Partai Demokrat yang kecewa terhadap keputusan koalisi Prabowo Sandi.
Masih menjadi kerikil yang mungkin saja mengganjal soliditas internal di koalisi.
Bagaimana gejolak ini bisa terjadi dan mengapa Partai Demokrat tidak henti-hentinya?
Menyerang atau mungkin memberi pernyataan-pernyataan yang cukup keras kepada Sandiaga Uno.
Baik PAN dan juga PKS yang berada dalam satu barisan mendukung Prabowo Subianto.
Kita simak rangkumannya berikut ini.
Pertemuan antara Prabowo dengan Susilo Bambang Yudhoyono untuk membangun koalisi untuk Pilpres 2019.
Dianggap sebagai kekuatan yang berpotensi mampu menandingi koalisi yang mengusung Joko Widodo.
Berawal dari kunjungan Prabowo Subianto ke kediaman Yudhoyono di Mega Kuningan, Jakarta Selatan.
Pertemuan ini membuka peluang duet.
Prabowo Agus Harimurti Yudhoyono yang dilontarkan oleh Prabowo lewat pernyataannya.
Kriteria yang saya butuh adalah kriteria yang saya yakini adalah orang yang capable.
Orang yang bisa tentunya berkomunikasi dengan baik dengan generasi muda.
Karena memang pemilih mayoritas adalah di bawah usia 40.
Jadi kalau umpamanya dalam pertemuan nanti nama AHY muncul sebagai salah satu yang dibicarakan.
Guna memantapkan koalisi Demokrat dengan Gerindra,
Yudhoyono pun membalas kunjungan Prabowo dengan menyambangi kediaman Kartanegara.
Dan menyatakan dukungan terhadap Prabowo.
Untuk maju sebagai calon presiden.
Setelah sekian hari kami bekerja, hari ini saya mengatakan pintu itu makin lebar.
Dan insya Allah dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita bisa dipertemukan untuk melakukan perbaikan dan perubahan 5 tahun mendatang ke arah yang lebih baik.
Kalau ditanya apakah masih ada diskusi Pak Prabowo Presiden.
Atau tidak, kami datang dengan satu pengertian Pak Prabowo adalah calon presiden kita.
Namun gejolak komunikasi politik di antara keduanya mulai muncul.
Ketika Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief mengungkapkan kekecewaannya pada Prabowo.
Dan menyebutnya sebagai Jenderal Kardus lewat cuitan di sosial media.
Ungkapan itu muncul lantaran Prabowo.
Dinilai lebih mementingkan uang ketimbang perjuangan.
Andi Arief menuduh ada mahar 500 miliar rupiah yang diberikan pada PAN dan PKS.
Sebagai syarat penaklukan.
Ya, salah satu alasannya adalah.
Ya, Sandi Uno lah yang sanggup untuk membayar mahar kepada PAN dan PKS masing-masing 500 M.
Kenapa harus pakai mahar-mahar?
Harusnya kan cost politik.
Kos politik itu ya nantilah dibicarakan untuk pemenangan itu kan kita tahu juga perlu logistik.
Ya kan, untuk kampanye dan sebagainya. Jadi
Tapi bukan sebagai syarat penaklukan.
Nah, kalau kita melihat itu sebagai syarat penaklukan.
Di
Meski kecewa dengan adanya mahar yang mengindikasi adanya politik transaksional tersebut.
Jelang pendaftaran terakhir Capres-Cawapres,
Demokrat pun akhirnya tetap bergabung dalam koalisi pengusung Prabowo Sandi.
Akan tetapi, drama Partai Demokrat dalam internal koalisi Prabowo Sandi tak berakhir sampai di sini.
Mitra koalisi mereka yaitu PAN dan PKS justru melaporkan Andi Arief ke polisi atas tuduhan mahar yang dilontarkan.
Melihat rekannya diancam oleh mitra koalisi,
Rahlan Nasdik yang juga Wasekjen Partai Demokrat.
Turut membela Andi Arief dengan melontarkan cuitan yang keras terhadap koalisi.
Akankah koalisi Prabowo Sandi tetap solid di tengah konflik internal yang terjadi?
Ya, kendati sudah secara resmi mendukung pasangan Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.
Drama politik Partai Demokrat tak kunjung berakhir.
Setelah muncul istilah Jenderal Kardus, kemudian ada tuduhan mahar 500 miliar.
Langkah politisi Partai Demokrat yang terus memberi pernyataan yang cukup keras.
Ramai, viral, dan dibicarakan di media sosial kepada sesama kawan koalisi.
Ada apa sih sebenarnya dengan Partai Demokrat?
Untuk menjawabnya kami sudah bersama dengan Ketua DPP Partai Demokrat.
Ada Bang Jansen Sitindaon. Selamat malam, Bang Jansen.
Banyak pertanyaan yang harus Anda jawab nih karena publik resah nih, Bang.
Harap-harap cemas melihat apa yang terjadi dengan Partai Demokrat.
Kemudian ada analis politik yang juga direktur program SMRC, Sirojudin Abbas.
Terima kasih Mas Abbas sudah mau bergabung, sudah lama juga kita nggak berdiskusi di sini.
Oke, saya mau ke Bang Jansen dulu sebenarnya.
Pertanyaannya, ada apa sih dengan Demokrat?
Tapi sebelum Anda jawab, kita akan tampilkan dulu yuk.
Tweet-tweet terakhir dari kader politisi Partai Demokrat yang biasanya kalau di sepak bola nih.
Lionel Messi atau Lukaku nih yang biasa ada di posisi striker dan playmaker depan untuk menyerang nyerang.
Kita akan lihat dulu yuk beberapa tweetnya.
Ada tweetnya Andi Arief dan juga oke, ini dia quote-nya.
Kita lihat sama-sama di belakang, Bang.
Ini Andi Arief mengatakan ini di tweetnya ya.
Meneruskan koalisi dengan Prabowo ini bagi Demokrat.
Ibarat istri yang setia meneruskan bahtera rumah tangga.
Di mana suami yang baru menikah tertangkap selingkuh dan diam-diam punya istri muda yang mata duitan.
Ini tweet terbarunya Andi Arief beberapa waktu terakhir.
Kita lihat lagi yuk, ada juga tweet-tweet yang ya agak pedes lah dari Rahlana Sidik ya.
Kita lihat komentar Bang Rahlan.
Saya harus sampaikan semua tadi agar sejarah mencatat.
Kami kini fokus memenangkan Prabowo Sandi.
Sebuah tugas sangat berat karena syarat-syaratnya tidak dipenuhi.
Tapi saya akan bicara lagi bila PKS dan PAN kembali menyerang Andi Arief.
Apakah PAN dan PKS menyerang Andi Arief?
Nanti kita akan tanya Bang Jansen.
Kita lihat dulu pernyataannya Rahlan lagi yang lain.
Kami dikhianati, tapi kami tidak akan berkhianat. Kenapa?
Bukan karena kami malaikat, tapi karena itu satu-satunya cara membuktikan kami berbeda dari mereka.
Satu lagi mungkin.
Oke, kenapa tidak keluar koalisi Prabowo Sandi?
demokrat melakukan perubahan
Demokrat memegang komitmen.
Kami tidak ingkar janji untuk berjuang memenangkan Prabowo Sandi.
Tapi silakan Gerindra, PKS, dan PAN bila tidak suka.
Bujuk lagi Pak Prabowo untuk tendang keluar Demokrat.
Kami akan mundur dengan kepala tegak.
Tweet-tweet ini kenapa kita putar lagi selain yang 500 miliar yang sudah lama itu Bang Jansen ya.
Tapi ini tweet-tweet terbaru setelah Mas AHY bergandengan tangan dengan Pak Prabowo dan Sandi dalam deklarasi.
Jadi saya pikir masalah sudah selesai.
Tapi ada tweet-tweet yang cukup keras ini.
ada apa sih bang jansen

Partai Demokrat?
Baik-baik saja. Jadi gini.
Jadi inilah mungkin dinamika di koalisi kami ya.
Karena koalisi di seberang sana juga kan bukan tanpa dinamika.
Jadi inilah riak-riak yang ada di kami.
Jadi sama seperti misalnya sebuah pasangan itu sudah menentukan tanggal nikah.
Dalam proses menuju ke tanggal itu biasa aja kan.
Sering terjadi ada keributan.
Antar mereka kan.
Tapi yang jauh lebih penting dari keributan ini adalah mereka tetap menikah.
Sama dengan Demokrat.
Jadi dalam prosesnya ini memang ada riak-riak.
Tapi yang pasti tanggal 10 Agustus kemarin kami kan menikah dengan Gerindra.
Dan dua partai yang lain, PAN dan PKS.
Jadi ini pernikahan empat partai.
Jadi Kalau kemudian misalnya di tengah pernikahan ini tiba-tiba muncul riak-riak kembali. Pasti ada ketidakcocokan.
Ya kita mencari penasihat pernikahan lah.
Tapi biasanya kan awal-awal menikah itu kan bulan madu dulu ya Bang Abbas.
Ini kok udah panas lagi.
Sebenarnya apa yang memicu kemudian politisi Partai Demokrat setelah pernikahan tanggal 10.
Kok baru masa bulan madu udah agak ribut lagi.
Terutama di media sosial ini dipertontonkan ke semua khalayak publik loh.
Begini, begini, begini.
Banyak publik mungkin yang tidak tahu timeline terkait persoalan pilpres kita ini.
Jadi penentuan pasangan calon presiden dan wakil presiden itu baru tanggal 20 September besok.
Sesudah itu akan ada masa kerja kampanye itu 7-8 bulan.
Jadi ini masih proses sampai ke 20 September, biasalah. Biasalah.
Jadi tanggal 10 tunangan, resepsi pernikahannya tanggal penetapan nanti ya?
Jadi ini di proses kita memadu kasih kembali lah dengan Gerindra, dengan PAN, dengan PKS. Tapi
Menjelang sampai tanggal 12.
Bang Jansen, ini masalah yang kecil sekali atau ada masalah substansial yang sebenarnya belum selesai nih?
Di antara Partai Demokrat, Pak Prabowo, Sandi dengan PKS dan PAN.
Reaksi dari PKS dan PAN itu juga cukup keras juga.
Kabarnya juga mau melaporkan Bang Andi ke polisi misalnya.
Oh, kalau terkait laporan PKS kemarin di salah satu acara TV ya.
Saya sebut aja namanya YLC, itu sekjen kami, Bang Hinca, sudah mengkonfirmasi langsung ke Bang Mardani Alisera.
Karena kebetulan di pemberitaan media, khususnya di online itu kan yang menjadi sumber beritanya itu adalah Bang Mardani Alisera kan.
Kami PKS telah melaporkan Andi Arief.
Jadi kemarin ditanya langsung oleh Bang Sekjen, Bang Hinca, gimana, apa betul PKS melaporkan Andi Arief?
Oh, itu salah kutip kata Mardadi.
Jadi apa melalui acara ini saya ingin menyampaikan tidak benar PKS itu melaporkan Andi Arief.
Oke, meskipun agak kesel mungkin tapi tidak dilaporkan ke polisi gitu bang ya.
Tapi pertanyaan saya belum Anda jawab. Ini masalahnya substansial nggak sih?
Atau ini masalah riak riak kecil saja menurut Anda?
Jadi Pak Prabowo itu kan datang ke Kuningan tanggal 24 ya.
Kemudian kunjungan Pak Prabowo itu dibalas oleh Pak SBY dengan berkunjung ke Kertanegara, rumah Pak Prabowo tanggal 13.
Jadi ada dua kali kunjungan.
Jadi pembicaraan antara Pak Prabowo dengan Pak SBY ini tentu ada komitmen lah antar mereka.
Ada kesepakatan antar mereka.
Kemudian ternyata kesepakatan itu min 2 hari sebelum tanggal 10, tanggal 8 berubah.
Kalau kemudian dikatakan ada masalah, mungkin masalahnya di situ.
Jadi kecewa yang belum selesai gitu.
Saya kira tanggal 10 itu pagi hari kan rapat majelis tinggi sudah memutuskan.
Pak SB juga sudah menandatangani formulir dukungan BB2 itu.
Calon presiden dan wakil presiden udah selesai semua lah.
Udah selesai ya.
Kalau kemudian ada riak-riak.
Memang ada harapan besar kami itu.
Dari komitmen dari perjanjian itu.
Yang harusnya dipenuhi Pak Prabowo.
Ternyata tidak beliau penuhi.
Kemudian kita kader-kader ini ya.
Ya tidak berterimalah akan hal itu.
Tapi keputusan tertinggi partai kan sudah diambil.
Kita berkoalisi dengan Pak Prabowo dan Sandi.
Beserta PKS, PAN, dan Gerindra.
Jadi berkomitmen tentang apa terhadap.
Pasti komitmen keputusan itu ya.
Pasti komitmen dengan itulah.
Jadi lebih baik kemudian kita memulainya dengan sedikit gesek-gesekan.
Tapi nanti tanggal 20 September ketika ditetapkan kita solid.
Bulan kemudian kita menang jadi presiden.
Saya kira itu jauh lebih baik.
Ketimbang kemudian dimulai dengan baik di awal.
Ternyata ketika tiba tanggal 17 April 2019.
Luluh lantah koalisinya.
Jadi lebih bagus seperti ini.
Jadi biasa setelah pertunangan menjelang resepsi pernikahan.
Ada riak-riak sedikit itu.
Baginya itu ya.
Tapi kalau itu kan jawaban panggung depannya Bang Jansen itu.
Anda seberapa percaya dengan jawaban panggung depan?
Panggung depan dan panggung belakangnya sama nggak menurut Anda?
Ya, saya kira tidak mungkin ada riak di permukaan.
Tanpa ada gerakan di bawahnya.
Biasanya justru yang lebih smooth dan lebih besar tenaganya itu yang di bawah permukaan.
Nah, saya kira ada hal yang lebih substantif yang harus dibicarakan oleh koalisi ini.
Berempat secara fair sehingga bisa diterima oleh Demokrat.
Saya kira ada tiga kemungkinan yang bisa kita lihat lebih lanjut.
Pertama, ini soal apa peran, seberapa besar peran Demokrat dalam proses pemenangan capres cawapres ini.
Karena Demokrat sudah kehilangan satu kesempatan terbaiknya menempatkan kadernya di tiket itu.
Sekarang apa peran yang bisa dimainkan oleh Demokrat supaya Demokrat juga mendapat manfaat elektoral di pemilu legislatif 2019.
Yang kedua, saya kira ini soal pembicaraan mengenai power sharing.
Power sharing di dalam koalisi.
Seandainya ini menang, apa hak dan kewajiban masing-masing?
Sehingga saya kira bagian ini yang terlewatkan di dalam proses negosiasi di awal menjelang pemilihan calon wakil presiden.
Karena negosiasi Demokrat dengan PKS dan PAN itu belum cukup jauh.
Incomplete jadi ya, belum selesai.
Iya, keburu diputuskan begitu.
Jadi soal itu belum saya kira.
Jadi harapannya dalam periode saat ini sampai nanti penetapan itu bisa diselesaikan.
Yang ketiga, saya kira ini soal struktur tim ini dan pembiayaan programnya itu seperti apa sih?
Misalnya dua partai itu anggap saja seperti diangkat oleh Andi Arief.
Seperti itu, lalu Demokrat gimana dong?
Kan sama-sama juga.
Soalnya wakil presiden dan wakil calon presiden, calon wakil presiden ini hanya dari Gerindra.
Lalu Demokrat masa hanya jadi pengusung.
Pertanyaannya itu kan masalahnya sebenarnya dihadapi juga di semua koalisi.
Bahkan koalisi Jokowi mungkin menghadapi hal yang sama.
Power sharing, siapa yang berbagi logistik.
Tapi itu kan pembicaraan panggung belakang, Bang Abbas.
Keresahan, keriuhan, riak-riak itu kenapa harus dibawa ke panggung depan?
Ini menurut Anda desain atau memang suara hati atau memang reaksi yang spontan saja?
Atau seperti apa?
Perlu dimengerti adalah Demokrat kemarin di tanggal 8, 9, 10 itu ada di posisi bawah.
Ketika Sandi dipilih itu Demokrat itu berada di pojokan betul.
Sehingga keputusan Demokrat bergabung juga kan di sehari pas pendaftaran.
Gitu ya.
Karena pilihan Demokrat tidak banyak dalam posisi itu. Gitu ya.
Oleh karena itu situasi ini juga harus diimbangkan lagi oleh Demokrat.
Oleh karena itu yang dimainkan oleh Demokrat sekarang adalah mencoba membuat keseimbangan lagi di dalam power relations.
Menaikkan posisi tawar maksud Anda?
Menaikkan lagi posisi tawar berhadapan dengan.
Tiga anggota koalisi yang lain.
Oleh karena itu proses di belakang itu saya kira itu bagian yang harus dibicarakan supaya yang di permukaan itu pelan-pelan akan mereda.
Sampai pada titik di mana kata Bang Jansen tadi itu akan ada pada saat resepsinya ketika resmi diumumkan sebagai calon.
Jadi Anda lihat ini strategi Partai Demokrat untuk menaikkan nilai tawar sehingga agak bikin ya sedikit-sedikit ricu-ricu di depan gitu lah.
Harus membalikan keadaan.
Sekarang yang dalam posisi defensif itu adalah PKS dan PAN.
Sudah jelas tuh mereka defensif.
Gerindra ya tentu saja, cuman kan mereka punya tiket dua-duanya.
Tapi dalam posisi defensif itu mereka berdua.
Kemarin di tanggal 8, tanggal 9 yang posisinya di pojok itu ada Demokrat.
Sekarang harus berbalik.
Kondisi sudah berbalik atau belum?
Saya kira pelan-pelan mulai berimbang.
Itu kelihatan dari misalnya serangan balik ke Demokrat itu hampir semuanya berhenti.
Andi Arief.
Hampir semuanya.
Serangan Demokrat ke partai koalisi juga.
Nggak berhenti gitu kan.
Nggak berhenti karena dealnya belum terjadi di belakang.
Ini benar untuk naikin posisi tawar supaya bargainnya supaya dielus-elus.
Diemong-emong lah kalau bahasa Jawa.
Kalau pasca tanggal 10 itu 3 hari ke depannya dianggap serangan ya dengan.
Tapi 3 hari terakhir ini apa magnitudenya udah turun kok, volumenya udah kecil.
Voltase tegangannya juga udah.
Sudah jauh turun.
Apa yang terjadi?
berarti hampir salaman dong kalau gitu
Apa yang terjadi?
Apakah betul itu memang strategi Demokrat untuk menaikkan posisi tawar dari tiga hal?
yang tadi harus dibicarakan di panggung belakang itu
Tapi lebih asik Bang dijawabnya usai jeda.
Kami akan segera kembali.

Karena selama ini Partai Demokrat ada di
Kanan belakang. Gimana? Saya kira.
Benar ya, karena timbangan kami ini sudah berat kok. Timbangan.
Abang tuh.
Kami punya Pak SB, beliau punya pasal elektoral masih sampai hari ini. Kami punya Mas.
Survei eksternal ini ya, termasuk di SMRC juga mungkin terpotret itu.
Mas Ahy ini adalah kandidat wakil presiden sebenarnya.
Yang elektibilitasnya paling tinggi dibanding siapa pun.
Dan bisa memberikan insentif elektoral ke calon presiden dia dampingi.
Jadi yang kemudian yang ketiga, kami ini partai.
Jadi tanpa perlu melakukan ini pun sebenarnya ya.
Timbangan kami itu sudah berat.
Minimum timbangan kami adalah kalau secara kepemilikan suara.
Ya nomor dua paling berat sesudah Gerindra.
Kalau ketambahan Pak SB lagi, ketambahan Mas Ahy lagi.
Dalam koalisi empat ini, jangan-jangan timbangan kami lebih berat dari pimpinannya Gerindra.
Jadi ini bukan untuk tujuan apa namanya meningkatkan postur politik di koalisi?
Atau punya tujuan politik lain?
Tanpa perlu kami tingkatkan pun rasanya untuk memenangkan kontestasi kali ini memang Pak Prabowo dan Sandi itu.
Jadi kalau dilihat kemarin berdirinya, Mas Ahaye itu selalu mengambil posisi paling belakang.
Kan Pak Prabowo kemudian yang memanggil ke depan itu.
Jadi itu menunjukkan memang ya Pak Prabowo butuh Demokrat.
Koalisi ini butuh demokrasi.
Abang, pertanyaan publik ada dua nih.
Apakah memang ini betul suara mayoritas hati kader Partai Demokrat?
Yang kemudian diartikulasikan oleh Rahlan dan Andi Arief.
Dan yang kedua, apakah ini proven atau sudah mendapat sertifikasi halal dari Presiden ke-6 SBY, Ketua Umum Partai Demokrat?
Jadi begini, saya kira bukan hanya badan hukum atau partai politik ya.
Seperti Demokrat ini saja yang bisa mengalami rasa sakit hati.
Kita manusia biasa juga bisa.
Kalau kita sakit hati karena persoalan pengkhianatan.
Lukanya itu pasti, lukanya itu bukan hanya sekedar tergores lah.
Pasti agak
Jadi ini adalah refleksi dari apa ya, beberapa goresan luka dalam yang dialami oleh kami Demokrat.
Yang direfleksikan oleh kader.
Itu suara mayoritas kader seperti itu tuh bang.
Dalam rapat-rapat, dalam rapat-rapat umum, dalam pembicaraan-pembicaraan di internal partai.
Itu suara hatinya seperti yang diartikulasikan Rahlan dan Andi Arief.
Kami ini punya 517 cabang di Indonesia.
Di seluruh kabupaten kota di Indonesia kami punya.
delapan puluh delapan ribu ranting
Jadi di seluruh desa dan kelurahan se-Indonesia ini kami punya.
Kami menerima apa namanya itu pesan di grup-grup ya, grup-grup WA partai itu.
Lebih kurang apa ketika tanggal 10 itu sandi yang diambil.
Perasaannya hampir mirip sama.
Tinggal kemudian memang ada yang apa namanya itu berani mengeluarkannya ke publik ya.
Secara terbuka, ada yang tidak.
Kebetulan Bang Andi ini orang yang punya keberanian lebih memang.
Mengungkapkan apa yang dialami di dalam itu.
Apakah langkah Bang Andi dan Bang Rahlan ini disetujui Pak SB?
Sebagai sebuah strategi partai. Karena kalau sudah keluar dan tidak dibantah itu ya publik Pertanyaannya bukan itu, pertanyaannya bukan persoalan izin.
Itu. Tetapi Rahlan dan Andi ini adalah wakil sekjen Partai Demokrat.
Dan ini resmi.
Jadi itu pernyataan wakil sekjen Partai Demokrat.
Bahkan kalau Bang Andi Arief sebelum beliau jadi wasekjen.
Jabatan sebelum menjadi partai adalah ketua DPP bidang.
Pemberantasan korupsi dan mafia hukum.
Kebetulan saya yang sekarang menggantikan posisi itu.
Jadi secara jabatan di partai pun.
Memang dia punya legitimasi yang cukup. Ya, kalau bahasa ini sohih sekali untuk bicara ini keluar.
Dan ini buat Partai Demokrat nggak takut akan merusak soliditas partai.
Nggak akan takut merusak soliditas koalisi misalnya.
Hubungan gak enak kalau kita bicara dengan koalisi karena.
Jadi begini, koalisi di sana itu kan PAN dan PKS.
PAN dan PKS itu 2004.

Mereka dua kali berkuasa itu.
Ikut di pemerintahan itu karena ikut Demokrat.
Bahkan misalnya Pak Salim Segaf Al Jufri itu.
Dua jabatan publik dia hari ini.
Yang kemudian selalu dipakai oleh PKS untuk menarasikan betapa beliau ini sangat berpengalaman.
Dua-duanya SK-nya dari Pak SBY.
Duta besar di Arab Saudi dan Qatar.
Tahun 2005 kalau tidak salah itu.
Kemudian di 2009 jadi menteri sosial.
Sama juga dengan PAN misalnya.
Bang Jul misalnya.
Ini pertemanan sejak lama.
Dan mereka juga sudah tahu lah.
Bagaimana cara melembutkan hati Demokrat ini?
Jadi nggak akan marak.
Nggak akan marah-marah banget gitu ya.
Termasuk melaporkan ke polisi itu sudah dibantah tadi Bang Jansen.
Sekarang proses pelembutan hati lah.
Tapi ada juga komentar-komentar sebelum ke Bang Abbas.
Misalnya beberapa politisi PAN dan PKS juga berkomentar cukup keras melihat manuver dari Rahlan dan juga Andi Arief ini.
Kita lihat yuk.
Misalnya Bang Saleh Daulay ini.
Pimpinan Partai PAN misalnya.
Ini itu kiasan yang kurang tepat.
Analogi suami istri tadi ya.
Itu kiasan yang kurang tepat.
Kalau yang dimaksud adalah PAN dan PKS.
Sejak awal kedua partai ini.
Sudah bersama-sama dengan Gerindra.
Berbeda jauh dengan Demokrat yang memang datang belakangan.
Tapi langsung ingin mendapatkan jatah cawapres.
Oke, kalau soal mata duitan.
Ini jelas sekali kan.
Apakah yang dimaksud mata duitan itu Pak Prabowo apa enggak?
Saya tanya Bang Jansen nanti ya.
Sudah berkali-kali disebut bahwa hal itu tidak ada.
Itu pernyataan yang masih didasarkan atas kekecewaan soal penetapan cawapres.
Masih ada beberapa, Bang.
Ini ketika ditanya apakah belum move on?
Pernyataan seperti itu tidak akan membawa kebaikan apa apa.
Hanya memperpanjang polemik yang tidak jelas ujungnya.
Itu yang saya katakan di awal tadi. Apa?
Apakah memang ya seperti itu yang dibilang PAN gitu?
Ini proses menuju apalah.
Dari keras kemudian.
Itu maka saya katakan tadi.
Itu voltasenya, tegangannya.
Ini sudah jauh turun.
Ibarat daya sengat ya.
Ini sengatannya sudah tidak lagi beracun lah ini.
Jadi narasi-narasinya RN tadi, Rahlan, Bang Rahlan.
Andi juga kan sudah narasi-narasi keluarga kan.
Artinya ini sudah siap kembali menjadi satu keluarga yang utuh.
Narasi-narasinya kan itu tadi.
Saya mau tanya ke Bang Abbas, apa yang
Membuat voltasenya, apa yang membuat voltase sengatannya itu?
Yang tadinya keras jadi lama-lama turun berkurang.
Saya nggak tahu persis ya. Tapi kalau yang
Ini kan tuduhan serius.
Mahar, PKS dibilang terima mahar.
PKS dan PAN, kemudian Prabowo dibilang apa namanya pengkhianat.
Berselingkuh dalam bahasa suami istri misalnya.
Ini kan tuduhan yang nggak main-main.
Dari orang yang punya legitimasi partai politik gitu.
Kenapa nggak marah banget gitu?
Kenapa nggak ada langkah action politik yang lebih keras gitu?
Saya kira memang bisa dimengerti.
Kalaupun itu anggap saja ini harus melepas uapnya lah.
Demokrat memang butuh waktu untuk segera melepas uapnya.
Kalau enggak kan meletus juga kalau terus ditutupi.
Tapi saya kira dalam jangka pendek ini.
Ketika tim mulai disusun, tim pemenangan ini mulai disusun.
Saya percaya dalam jangka waktu yang tidak panjang.
Demokrat akan mengambil alih pimpinan di tim pemenangan.
Yang memimpin di depan itu kelihatannya akan Demokrat.
Nah, ketika Demokrat sudah apa namanya.
Memperoleh peran yang cukup bisa diterima.
Oleh kader-kader di Demokrat sendiri.
Saya kira pada gilirannya rekonsiliasi akan dilakukan.
Dan dalam posisi seperti saat ini.
Saya kira rekonsiliasi itu sangat mungkin diinisiasi oleh Demokrat sendiri.
Karena itu cara Demokrat menunjukkan leadershipnya.
Karena Bang Jansen tadi menyebutkan.
Hubungan Pak SBY dengan pimpinan-pimpinan di PAN dan PKS.
Itu memang tidak selalu equal.
Bahkan cenderung hierarki.
Pak SBY tetap memimpin ya.
Pernah menjadi pembantu presiden dulu ya. Menteri-menterinya.
Jadi memang ada posisi Pak SBY dan Demokrat itu ada di upper hand dibanding teman yang lain.
Apakah itu yang membuat PAN dan PKS melunak?
Bukan ada sesuatu lagi di panggung belakang.
Mungkin malah nanti Partai Demokrat makin galak atau apa gitu.
Anda bisa baca seperti itu atau memang.
Enggak, saya kira dalam posisi apa.
Concede, dalam posisi mengalah PAN dan PKS itu.
Mengalah supaya soliditasnya.
Mengalah untuk mencapai pada rekonsiliasi yang lebih cepat.
Memberikan kesempatan bagi Demokrat untuk mengeluarkan semua pressure uapnya itu.
Rugi nggak Pak Prabowo dan Bang Sandi kalau misalnya Partai Demokrat seperti ini terus?
Dalam proses koalisi, dalam proses menjelang resepsi.
Saya kira tidak.
Saya kira tidak.
Karena Demokrat pasti saya kira juga punya ukuran.
Sampai berapa besar tekanannya itu supaya tidak menimbulkan luka.
Dan supaya tidak membuat kerusakan di dalam koalisi.
Melukai tapi tidak membunuh gitu.
Saya kira begitu.
Tetapi saya kira ini akan kembali pada cara Demokrat sendiri nanti mengatasi situasi.
Karena rekonsiliasi dalam jangka pendek memang akan dibutuhkan.
Nah, soal siapa yang akan mengambil langkah rekonsiliasi.
Dugaan saya itu akan lebih banyak diambil inisiatifnya oleh Demokrat sendiri.
Pertanyaan publik, Bang Jansen.
Setelah tadi abang katakan voltase sudah meringan.
Ya sebentar lagi juga akan rangkul-rangkul lagi karena menuju resepsi pernikahan gitu ya.
Apakah tuduhan tuduhan Pak Prabowo selingkuh, Pak Prabowo pengkhianat,
PKS PAN menerima mahar, Sandi mengeluarkan mahar 500 miliar.
Itu dicabut atau tetap ditaruh di situ?
Kami akan segera kembali. Usai jeda.
Mirip seperti koalisi Jokowi yang lagi digoncang, apa namanya.
Prahara Mahfud MD, pengakuan Mahfud MD.
Bang Jansen juga mengatakan sudahlah kita yang lalu biarkan berlalu.
Lalu ini mungkin hanya riak-riak, sebentar lagi juga rangkulan menjelang resepsi pernikahan.
Tapi pertanyaan publik, kalau menjelang rangkulan akan kembali rujuk gitu ya.
Saya nggak tahu apakah sempat ribut sekarang rujuk gitu.
Tapi apakah tuduhan-tuduhan itu akan dicabut?
Bahwa Pak Prabowo selingkuh, mengkhianat, Sandiaga mahar, PKS PAN menerima 500 miliar.
Itu akan dicabut atau tidak?
Ini kan sama dengan kehidupan rumah tangga.
Jadi misalnya si suami misalnya selingkuh lah.
Istri kan nuduh-nuduh itu.
Masuk proses pendinginan.
Ya rangkulan kembali lah.
Ya, tuduhannya kan gak ada juga prosesnya kan.
Tuduhan itu baru bermakna kemudian secara hukum.
Kalau dia diproses, kalau dia di LP.
Barulah kemudian si penuduh itu harus membuktikan tuduhannya.
Karena siapa yang mendalilkan, maka dia harus membuktikan.
Itulah prinsip hukum.
Jadi yang dikatakan Bang Andi belum tentu benar dong?
Yang dikatakan Bang Andi bahwa ada mahar, Pak Prabowo berkhianat.
Panggungnya bukan di sini untuk menjawab.
Tapi kalau kemudian misalnya.
Kalau kemudian misalnya ya.
Ada proses ya yang disediakan oleh lembaga tertentu yang memeriksa perkara ini misalnya.
Kemudian para pihak ini dipanggil untuk membuktikannya.
Saya kira kami Partai Demokrat siap untuk membuktikan itu.
Tapi dipastikan hingga saat ini tidak ada.
Proses hukum atau apa langkah langkah pembuktian lebih lanjut bahkan di internal koalisi.
Malahan yang terjadi saya baca kemarin di Bawaslu itu masuk laporan terkait persoalan ini.
Tapi sesudah kami identifikasi ternyata pelapor itu bagian dari relawan Pak Jokowi.
Saya ditanya media, bagaimana tanggapan Bang Jansen?
Saya jawab di Detik kemarin ini tadi sore.
Saya katakan begini, pelapornya siapa?
Kalau pelapornya itu terafiliasi sebagai pendukung Pak Jokowi.
Tidak ada urusan dia dengan perkara ini.
Karena prinsip dasar hukum itu.
Pelapor atau penggugat itu adalah yang dirugikan.
Jangan kemudian orang ya tidak dirugikan.
Merasa dirugi-rugikan, padahal dia ada di seberang sana.
Jadi jangan menjadi penunggang terhadap persoalan orang lain kan begitu.
Ini di penunggang kuda lepas ini.
Tidak ikut punya kuda, tidak ikut punya persoalan.
Seakan-akan merasa punya persoalan.
Ibaratnya meskipun sudah rangkulan, sudah apa, publik sangat gampang lagi mengungkap lagi.
Membuka lagi luka lama, kardus keluar lagi, 500 miliar keluar lagi, selingkuh keluar lagi.
Ini akan punya dampak politik apa untuk Prabowo, untuk Sandi, Partai Demokrat, koalisi ini?
Dan kubu sebelah gitu misalnya.
Saya kira dampak politik ya itu harus dikontrol dari saat ini mulai saya kira.
Apa counter naratifnya dari internal yang bisa disampaikan ke publik?
Dan itu harus disiapkan jika rekonsiliasi itu apa.
Terjadi dalam jangka.
Pendek ini, maka publik di berikutnya juga akan terus melakukan.
Apakah itu LSM, apakah itu media, apakah itu aktivis pemilu.
Saya kira akan mempersoalkan itu.
Oleh karena itu memang sejauh dari aspek legal itu masih bisa diproteksi.
Saya kira itu semua pihak yang ada di koalisi Prabowo Sandi.
Ya harus.
Membuat frame yang bisa diterima oleh masyarakat.
Secara politik ini tidak akan menggerus elektoral.
Misalnya menggerus kepercayaan publik kepada pasangan Prabowo Sandi.
Karena dibangun atas dasar fondasi seperti tuduhan Bang Andi.
Betul, kalau isu itu yang terus digoreng oleh kubu sebelah memang ada.
Dan mungkin saja akan terus digoreng dalam 8 bulan ke depan.
Kalau terus digoreng.
Saya kira bisa saja ada efeknya.
Bisa saja itu besar atau kecil gitu Bang Abbas?
Kalau misalnya efek.
Bisa saja digunakan kalau terus-terus dikipas.
Maka itu kan bisa menjadi salah satu kampanye negatif buat koalisi ini.
Bahwa koalisi ini disatukan oleh kepentingan uang.
Yang dituduhkan itu tadi ya.
Dan itu kan terus bisa di.
Cuci piring ini? Ini kan besok selesai cuci.
Begini, begini, begini.
Saya ingin masuk ke perspektif yang sedikit apa?
Keluar dari persoalan mahar ini sebagai alat tukar politik ya.
Satu menit ya bang terakhir dari anda.
Jadi menurut saya hari ini adalah titik tolak baru bagi kita.
Untuk bicara secara terbuka mengenai biaya kampanye.
Jadi harus ada transparansi terkait biaya kampanye.
Baik dari Prabowo Sandi.
Maupun dari Pak Jokowi Maruf Amin.
Dan ini adalah pintu masuk kita untuk memberantas korupsi.
Karena korupsi itu hanya dua celahnya.
Ini di sumbernya.
Satu itu biaya politik.
Dua, kebijakan publik.
Ini kan terkait persoalan biaya politik.
Jadi mari ya dari persoalan ini ya.
Kita membuat regulasi agar persoalan biaya politik ini transparan.
Karena Bang Sandi kan ingin membiayai terkait persoalan kandidasi dia ini sendiri kan.
Dari uang dia sendiri.
500 miliar itu untuk biaya pencalonan.
Atau biaya penggerakan kampanye gitu bang ya?
Bukan untuk biaya membeli suara.
Kalau itu Bang Sandi lah yang tahu ya.
Maksud saya ini harus ditransparankan.
Yang kedua menurut saya.
Ini keadapan baru bagi politik kita.
Jadi politik modern kita sekarang menjadi lebih terbuka.
Pasca kejadian ini.
Keadaban baru juga kita harus akhiri dialog kita hari ini.
Terima kasih Bang Yasut.
Terima kasih Bang Abbas.
Kita lihat aja bagaimana perkembangannya.
Frame salah satu frame-nya kayak begini.
Itulah hebatnya politisi.
Kita serang terus tapi kemudian berbelok kanan kiri.
terima kasih bang yasud ya
terima kasih bang abbas
Terima kasih Bang Abbas atas perbincangan malam hari ini.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres 2019.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.